Jamur adalah salah satu bahan masakan yang populer di seluruh dunia.
Di pasaran, jamur tersedia dalam berbagai jenis, bentuk, dan ukuran.
Karena jenisnya yang cukup banyak, mungkin Anda pernah kesulitan membedakan jenis jamur.
Nah, kali ini kita akan mengenal beberapa jenis jamur yang sering diolah dan mudah ditemui.
Kalau yang satu ini pasti Anda sudah akrab.
Namanya jamur kancing.
Bentuknya yang seperti kancing dengan tekstur kenyal membuat jamur ini menjadi favorit pecinta kuliner.
Dalam situs Fat Secret Indonesia, jamur disebut mengandung protein tinggi.
Untuk 100 gram jamur kancing misalnya, mengandung 3 gram protein.
Bagi para pecinta jamur seperti Dendi Oktariandi, jamur kancing bisa diolah dalam beberapa masakan.
Di antaranya dijadikan sebagai campuran di dalam sup.
Saya lebih suka jamur kancing karena kadang-kadang kancing bisa saya bikin untuk barbecue.
Kadang-kadang bisa saya masukin ke sop apa aja, terus bisa dimasukin ke capcay gitu.
Jadi karena saya senang sayur-sayuran pada dasarnya.
Jadi kalau jamur yang paling gampang saya olah sih, hampir rata-rata semua jamur tuh gampang diolah.
Jamur lain yang tak kalah tenar yakni jamur tiram.
Jamur yang berbentuk seperti kipas ini umumnya berwarna putih dengan tekstur lembut dan kenyal.
Dalam 100 gram jamur tiram terkandung protein sebesar 3,34 gram.
Jamur tiram biasanya paling mudah diolah dengan digoreng. Proses memasaknya pun mudah sekali.
Cukup siapkan jamur tiram, tepung terigu, telur, penyedap rasa, dan garam.
campurkan jamur dalam suhu
Campurkan jamur dalam adonan, lalu digoreng.
Yang terakhir, jamur shiitake. Bentuknya seperti payung kecil dengan warna coklat muda hingga tua.
Jamur ini sifatnya sebagai antioksidan gitu. Dia membantu meningkatkan imunitas tubuh dan juga membantu menurunkan peradangan.
Yang kedua, banyak banget orang memakai jamur itu untuk sebagai anti kanker gitu. Kenapa?
Karena kandungan senyawa bioaktif di dalamnya.
Ternyata dia banyak digunakan untuk beberapa kasus pada kanker seperti usus besar, kemudian kanker rongga mulut, kanker lambung, kanker payudara.
Kandungan gizi dan manfaat jamur memang banyak, tapi jangan sembarangan saat mengonsumsinya.
Karena jika salah memilih jamur atau tidak tepat dalam penyimpanan dan pengolahan, akan menimbulkan efek samping pada tubuh Anda.
Yudi Yudawan, Wahyu Ramadan, Jakarta.